Panji Gumilang, nama ini pasti tidak asing di telinga Anda semua karena setidaknya 2 pekan.
Terakhir, nama ini terus muncul tidak hanya di media massa, di media sosial, namun juga di
Pembicaraan-pembicaraan informal di warung kopi, ibu-ibu dan lainnya. Panji Gumilang selaku
Pimpinan Ponpes Al Zaitun yang tengah berpolemik ini terus menjadi pembicaraan, apalagi setelah
Laporan dugaan penodaan agamanya naik menjadi penyidikan. Nah, ada yang komentar nih, Menko Polhukam.
Mahfud MD mengatakan bahwa Panji Gumilang punya 289 rekening bank, ratusan, hampir 300 rekening.
Nah, aliran dananya masuk dalam kategori yang mencurigakan. Menurut Bapak Mahfud, PPATK ini sedang
Menganalisis adanya kemungkinan dugaan aksi pencucian uang di ratusan rekening milik Panji.
Kita lihat Pak Mahfud ngomong apa aja. Nama dia tuh 6. Ada Abu Toto, ada Panji Gumilang, ada
Busa lah, pokoknya 6 lah. Dan dari situ semua ada 256 rekening atas nama dia dan 33 rekening.
Atas nama institusi, jadi 289. Ini sekarang sedang dianalisis dari sudut PPATK, apakah ada ketidak.
Yang ini juga nggak kalah seru, nggak kalah ramai diperbincangkan, Mario Dandy. Nah, kalau
Mario Dandy ini disebut sedang pernah mengancam akan menembak David Ozora. Pernyataan ini dari
Mana muncul dari Amanda yang merupakan mantan pacar dari Mario Dandy. Amanda mengatakan ini pada saat
Menjadi saksi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang kemarin. Nah, dalam persidangan tersebut pada hari
Mengaku pernah dihubungi sama David Ozora melalui telepon usai Amanda bertemu dengan Mario pada 3
Januari 2023. Nah, lewat percakapan di telepon tersebut, David mengaku mendapatkan ancaman akan ditembak.
Oleh Mario. Saudara, tadi saudara jelaskan saudara hanya tahu tapi tidak kenal. Tapi kenapa kemudian
David kemudian ngechat saudara. Berarti antara.
Saudara Mario David itu saling kenal. Tadi kenapa dibilang tidak? Dia baru ngechat saya memperkenalkan.
Tidak kenal, hanya tahu. Dia baru ngechat saya pakai nomor yang nggak dikenal. Pakai nomor yang tidak.
Dikenal, terus? Dia bilang, "Kak, ini Wareng. Kakak ngomong apa?" Terus di situ karena saya lagi habis marah.
Denny nelfon-nelfon gue nanyain tanggal 17. Di situ saya masih marah tuh. Saya masih marah. Dia bilang.
Katanya di telepon, David katanya kalau bohong diancam ditembak. Yang ini juga nggak kalah.
Dibicarakan pada sepekan terakhir ini mengenai rumput di Jakarta International Stadium. Nah, Menteri
Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan bahwa rumput di
JIS tidak memenuhi standar FIFA. Nah, rumput ini akan diganti semuanya agar nantinya diharapkan.
Bisa digelar Piala Dunia U17 di Jakarta International Stadium. Hal ini disampaikan.
Oleh Basuki setelah meninjau langsung atau melihat langsung JIS bersama dengan Ketua Umum PSSI yang juga
Menteri BUMN Erick Thohir dan juga penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono pada Selasa pagi.
Allah nanti kalau diperiksa FIFA bisa memenuhi syarat untuk bisa dipakai. Sayang kalau stadion yang sudah
Begini nggak akan memenuhi syarat. Sangat disayangkan. Itu kita upayakan supaya ini bisa dimasuk di dalam kriteria standar FIFA.